Sejak remaja, ku tak pernah meminta.
Biaya untuk bergaya, bukan duit dari orang tua.
Young Lex kini tengah menjadi buah bibir.
Namanya dikenal luas netizen sejak aktif mengunggah berbagai video rapnya di YouTube.
Saat ini, akunnya sudah diikuti oleh lebih dari 350 ribu pelanggan.
Makin banyak orang miring ngurusin hidup orang lain.
Media sosial berperan bagi karir Young Lex.
Untuk mengenalkan musik hip hop ke kalangan muda.
Besar banget karena benar-benar kayak.
Kalau misalnya orang nggak tahu lo siapa.
Tapi kalau lo bikin lagunya bagus,
Terus konten videonya juga bagus.
Itu bisa viral bahkan sampai.
Viral sampai keluar Indonesia gitu.
Ya keren banget sih era internet ini sangat nolong musisi indie.
Untuk start awal yang bingung mau ke mana.
Untuk menambah eksistensinya.
Young Lex juga berkolaborasi dengan sejumlah nama yang sudah populer di jejaring sosial.
Karya teranyarnya yang berjudul Slow.
Menggandeng penyanyi Gamaliel Tapiheru.
Selain Young Lex, ada juga Rich Chigga.
Yang dikenal melalui video musik That Stick.
Videonya telah ditonton oleh 24 juta orang.
Sejak pertama kali dirilis Februari lalu.
Rapper dunia pun menoleh dan ikut berkomentar.
Soal kefasihannya mengolah kata-kata berbahasa Inggris.
Begitu juga dengan gaya berbusananya.
Menyita perhatian karena dianggap berbeda dari penyanyi rap kebanyakan.

Putri, Jakarta. That's dope. That's dope.